Suasana pusat penjualan parsel di Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya mulai menggeliat lagi.
Setelah 2 tahun lesu akibat pandemi, kini penjualan parsel di kawasan ini beranjak normal.
Meski belum seramai pada saat sebelum pandemi, menurut pemilik toko,
Penjualan parsel hingga 2 minggu sebelum Lebaran ini mencapai rata-rata 2.000 hingga 3.000 buah.
Karyawan salah satu toko bahkan yakin bisa menjual hingga 7.000 parsel sampai Lebaran nanti. Parsel sendiri ya dari tahun ke tahun ini memang mengalami ya sedikit perubahan tren begitu. Jadi

Barang. Lalu juga yang tidak kalah penting adalah memastikan bahwa setiap isi parcel berupa makanan, minuman yang kita beli itu sudah ada label halalnya ya. Itu sangat penting tentunya. Dan yang tidak kalah penting adalah membeli parcel sesuai dengan budget kita. Rata-rata toko parcel di Surabaya juga menawarkan produk mereka secara online.
Konsumen juga bisa datang dan memilih sendiri parsel yang mereka inginkan.
Kebanyakan pembeli memilih parsel dengan harga di bawah Rp500.000.
Parsel yang kombinasi sama barang ya, yang ada kayak rantangnya gitu, itu kan baru.
Bisa dipakai untuk berikutnya gitu.
Enggak, tahun lalu masih full makanan aja.
Pertama kali saya untuk mengirim kolega seperti ini.
Apa pertimbangannya milih apa? Selain harganya tentunya. Ya.
Selain harga dan secara desain juga lumayan cukup bagus lah.
Kalau isi ya tergantung dari produknya dan biskuit yang kita mauin lah requestnya gimana.
Selain ragam dan isinya,
Harga parsel juga bervariasi.
Bahkan ada yang mencapai 3 juta rupiah.
Parsel jenis ini biasanya merupakan pesanan pribadi.